Mama udah tanya Rena belum soal anting itu?
Mama kan belum ketemu sama Rena.
Kalau mama sampai telepon Rena.
Terus nanti ada yang denger gimana?
Ya bener juga sih, Ma.
Mama berarti harus ketemu sama Rena.
Pura-pura ke rumah Aldebaran kek.
Atau mama ke sekolahnya Reina di Kiddy House.
Pokoknya mama harus tolongin aku.
Aku bener-bener takut kalau sampai anting itu ditemukan.
Apa Anda nggak memperhatikan?
Anda dan Andin sudah pernah bertemu jauh sebelum kalian menikah.
Foto itu diambil sekitar tahun 2013.
Waktu saya sama Andin masih kuliah. 2013.
Itu bahkan sebelum Andin kenal sama Roy.
Mas, apa kau percaya dengan takdir?
Maksudnya apa Andin nanyain takdir?
Kenapa chat begini sih? Ya ampun, Ren, makasih banget ya. Akhirnya kita
Sih kamu nggak bohong, Rin. Ini barang-barang dari gudang.
Mau dibawa ke mana ya, Pak?
Gue sama Michi ini lagi nyari barang-barangnya Roy.
Ya, kita sih berharap bisa menemukan bukti.
Siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Kalau semua barang-barang Roy ada di gudang.
Dan Al kasih kunci gudangnya ke gua.
Lagi nyari barang mereka kunci di sini.
Aku udah pengen ganti baju banget nih.
Dan sekali lagi makasih banyak ya.
Mau nyelidikin barang-barang almarhum Pak Roy.
Aku berangkat ya. Ini tas kamu. Kalau kamu mau ke mana-mana,
Kamu harus kasih tahu aku, ya. Iya, sayang. Aku pamit. Assalamualaikum.
Salam, hati-hati ya. Kok gak ada? Simpen di mana coba? Aduh.
Gue kepikiran lagi kan soal anting.
Gimana caranya gue cari anting itu?
Tanya mama lagi deh.
Mama udah nanya ke Reina apa belum ya?
Aku ke dalam dulu ya.
mau sholat sebentar
Mbak udah tanya Rena belum soal anting itu?
Mama kan belum ketemu sama Rena.
Kalau mama sampai telepon Rena.
Terus nanti ada yang denger gimana?
Ya bener juga sih, Ma.
Mama berarti harus ketemu sama Rena.
Gimana ki caranya, Ma?
Pura-pura ke rumah Aldebaran kek.
Mama ke sekolahnya Reina di Kiddy House.
Pokoknya mama harus tolongin aku.
Aku bener-bener takut kalau sampai anting itu ditemuin sama orang lain.
Ya udah, ini Mama mau beres-beres dulu di rumah.
Nanti kita teleponan lagi ya.
Mau sampai kapan Mama harus pontang-panting menutupi kesalahan kamu?
Tapi mama juga gak mau kamu menderita karena semua ini.
Apa aku ke sekolahnya Rena aja ya?
Mas Al datang ke sidang besok apa enggak ya?
Di chat gak dibales.
Apa dia lagi sibuk?
Apa mungkin saking dia sibuknya besok dia nggak datang juga?
Kamu kan yang gugat cerai.
Kenapa sekarang malah kamu yang sedih?
Kalau Mas Al memberikan apa yang kamu.

Kok ada di sini nggak bilang sama aku?
Bu Andin, Bu Andin, bro.
Makanya aku chat gak dibales.
Singa itu kan?
Saya percaya takdirnya.
Saya percaya dengan takdir.
Lo bilang Bu Andin mau cerai.
Mana? Yang ada malah so sweet kayak gitu.
Tahu lo, Ger.
Jiwa jomblo gue meresah nih. Ah.
Jangan lo jadiin mantan.
Aku masuk dulu ya, mau ngajar.
Pernikahan kita. Saya akan pertahankan semuanya. Saya jalan duluan ya. Sampai ketemu besok.
aku ibukan sampe terik
nih uhtang ini beating lo kali terakhir

saya akan pertahankan kamu
saya akan pertahankan penekaan kita
saya akan pertahankan semuanya
saya jalan duluan ya
sampai ketemu di rumah